Hasil rekapitulasi suara KPU RI, pasangan Prabowo Gibran unggul di Jawa Timur.
Dewan Pengarah TKN Khofifah Indar Parawansa bersyukur atas hasil kerja keras semua pihak.
Dari hasil rekapitulasi suara KPU RI, pasangan Prabowo Gibran memperoleh suara 16.716.603 suara.
Diikuti pasangan Anies Muhaimin dengan 4.492.652 suara.
Sementara Ganjar Mahfud memperoleh 4.434.805 suara.
Kira-kira. Berarti Pak Prabowo unggul tuh karena Bu Khofifah effect ya Bu ya di Jatim?
Banyak tokoh-tokoh, relawan, ulama-ulama, semua bergerak bersama.
Di Jatim Bu Khofifah effect ya, Bu. Semua.